Jenazah penumpang sipil yang menjadi korban jatuhnya helikopter TNI Angkatan Darat di Sleman, Yogyakarta dimakamkan pada Sabtu siang.
Pemakaman dihadiri Kepala Staf Kodam 4 Diponegoro.
Jenazah Francisca Nila Agustin dimakamkan di Desa Kradenan Colomadu, Karanganyar.
Almarhumah ikut dalam penerbangan helikopter Bell 205 karena diajak kekasihnya Serka Rohmat, anggota Skadron 11 Serbu Penerbang TNI AD.
Serka Rohmat sendiri mengalami luka berat.
Kepala Staf Kodam 4 Diponegoro menyampaikan bela sungkawa dan menyatakan akan ada penyelidikan atas kecelakaan ini. Terhadap keluarga korban, sekali lagi kita sama-sama memaafkan semuanya yang sudah terjadi, baik sehingga almarhumah mendapatkan tempat yang layak di sisinya, kemudian bagi keluarga.